Polisi masih terus menyelidiki kasus kekerasan seksual yang dilakukan seorang kakek terhadap 42 anak di Banjar, Jawa Barat.
Polisi juga mencurigai sebagian anak yang menjadi korban turut melakukan kekerasan seksual terhadap temannya.
Polres Banjar, Jawa Barat terus melakukan proses penyidikan kasus sodomi yang menimpa 42 anak.
Selain kembali memeriksa kakek Slutu, pihak kepolisian juga secara bertahap melakukan visum terhadap korban.
Polisi memastikan kondisi kesehatan fisik dan psikis kakek Slutu sehat dan normal.
Hingga Kamis, total korban sodomi yang dilakukan oleh kakek Slutu berjumlah 42 orang.
Mereka duduk di bangku sekolah dasar dan SMP dengan rentang usia 11 hingga 14 tahun.
Seluruh korban sodomi juga sudah kembali menjalankan aktivitas mereka di sekolah meski mengalami trauma psikis.
Ini untuk menguatkan bahwa para korban sebagai korban pelecehan seksual.
Atau korban asusila, langkah kami melakukan pemeriksaan ahli, yaitu dimintakan visum et repertum.
Dari Rumah Sakit Umum Banjar.
Dengan hasil kami masih menunggu hasil visum dari Rumah Sakit Umum Banjar.
Berdasarkan investigasi tim dari Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Korban kakek Slutu ternyata tidak hanya menjadi korban sodomi.
Tapi juga berperan sebagai penonton hingga menjadi pelaku sodomi terhadap temannya.
Pengakuan anak ada yang menyaksikan, ada yang melakukan, jadi macam-macam. Macam-macam.
Jadi anak juga ada yang berbohong, ada yang jujur, anak juga macam-macam.
Karena ketakutan tadi ya, Bu?
Ya, jadi belum semuanya terkorek gitu ya oleh tim psikolog karena kita.
Polisi juga terus mencari bukti lain terkait dugaan masih adanya korban lain.
Status kakek Slutu sudah dinaikkan menjadi tersangka.
Usai dikeluarkannya bukti visum.
dari rumah sakit.
Deden Rahadian, Banjar.